Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Sebagai salah satu kota yang memiliki sejarah tertua di Indonesia,
Balikpapan dihuni oleh berbagai etnis.
Baik dari Nusantara maupun mancanegara.
Anita Maya akan mengajak Anda untuk mencicipi roti dan kopi legendaris di kota Balikpapan.
Penemuan dan pengeboran minyak di Balikpapan semakin banyak dan mengundang pendatang dari luar Kalimantan.
jadi suasana yang paling terasa begitu saya masuk ke kedai kopi ini adalah suasana keakraban
Kulinernya. Seperti kedai kopi tertua di Balikpapan yang saya kunjungi di kawasan Pandansari ini. Mbak, mau pesan ya roti bakar kaya satu, yang original satu, pakai telur setengah matang sama kopi susu ya. Jadi suasana yang paling terasa begitu saya masuk ke kedai kopi ini adalah suasana keakraban, karena memang fungsi dari kedai kopi itu adalah untuk bercengkrama.
mulai usaha sejak seribu sembilan ratus lima puluh delapan
Kedai kopi ini menjadi usaha keluarga dengan resep turun-temurun.
Meski saat ini sudah dikelola oleh generasi ketiga.
Namun cita rasa orisinal dari racikan kopi dan roti di kedai ini tak termakan waktu.
Saya kan kelahiran Balikpapan.
Orang tua saya dari Tiongkok, daratan Tiongkok.
Jadi buka usaha itu mulai tahun 50-an.
Jadi saya meneruskan usaha dari orang tua.
Dari dulu, sampai sekarang.
Resepnya dari turun-temurun dari orang tua.
Semua jenis roti bahkan selai yang digunakan.
Dibuat sendiri oleh pemilik kedai.
Ada beberapa menu roti yang menjadi andalan kedai ini.
Roti bakar dengan selai kaya dan roti original dengan telur setengah matang.
Roti tawar dan roti gandum yang selalu segar setiap hari.
Menjadikan menu ini selalu dicari.
Sebagai sajian sarapan.
Dan tentu saja segelas kopi susu panas.
Next, ada satu roti yang jujur aja saya belum pernah mencoba jenis roti yang seperti ini.
Karena ini roti bakarnya original, hanya dibakar dengan mentega.
Dan dimakannya dengan ini.
Ini biasanya jadi menu sarapan.
Dicocol di telur setengah matang.
Udahlah pakai tangan aja.
Ini porsinya pas untuk sarapan, cukup mengenyangkan dan berenergi.
Selain berbagai jenis roti bakar, tersedia juga aneka roti dan kue peranakan lainnya.
Semua proses pembuatan roti dilakukan di kedai ini.
Meskipun sudah menggunakan peralatan modern,
Tapi rasa asli warisan keluarga tidak berkurang sedikit pun.
Pas nggak juga, ya juga nggak tentu lah, rasanya lain daripada yang lain.
Ini rasanya ada kental gitu.
Selain orang-orang yang ingin menikmati nostalgia masa lalu.
Lewat makanan dan minuman yang disajikan.
Generasi masa kini juga tak mau ketinggalan mencoba kuliner legendaris ini.
Nah, jika berkunjung ke Balikpapan,
Jangan lupa mencicipi aneka roti dan kue dengan cita rasa khas ini ya.
Anita Mae, Arief Tidiawan, Balikpapan.